Anwar Usman terpilih sebagai Ketua Mahkamah Konstitusi periode
Ia dipilih melalui pemungutan suara atau voting oleh 9 hakim konstitusi pada Senin pagi.
Anwar Usman terpilih setelah mendapatkan 5 suara.
Dari total 9 suara hakim konstitusi.
Ia unggul satu suara dari Suhartoyo.
Adapun posisi wakil ketua MK yang dijabat oleh Anwar masih menunggu musyawarah hakim.
Hakim Konstitusi sebelumnya menggelar rapat pleno.
Hakim secara tertutup pada pukul 8.30 waktu Indonesia Barat.
Kemudian mereka sepakat membawa agenda pemilihan ketua MK rapat pleno hakim secara terbuka.
Setelah dilakukan pemungutan suara dalam rapat pleno hakim terbuka.
Terpilihlah Anwar Usman sebagai Ketua MK periode
Anwar Usman menggantikan Arief Hidayat yang telah mengakhiri masa jabatannya.
Sebagai hakim konstitusi periode 2013.
Meski telah dipilih kembali.
Dan mengucap sumpah menjadi hakim konstitusi periode ini.
Jabatan Arief sebagai Ketua MK tetap berakhir.
Arief Hidayat tidak bisa maju lagi dalam pencalonan ketua MK.
Karena tidak bisa memiliki hak untuk dipilih kembali.
Arief sudah dua kali dipilih sebagai ketua MK.
Yakni pada 2015 dan 2017.
Sementara itu untuk Wakil Ketua Mahkamah Konstitusi terpilih Aswanto.
Pemilihan Wakil Ketua MK periode 2018-2020 diputuskan secara voting.
Atau melalui pemungutan suara oleh 9 hakim konstitusi.
Dalam perhitungan suara tersebut,
Aswanto mendapatkan 5 suara.
Sedangkan Saldi Isra 4 suara.
Dan sudah ada rekan saya Silvano Hajid di gedung Mahkamah Konstitusi.
Vano, apa yang menarik dari pelantikan Ketua MK pada hari ini?
Gambarkan polarisasi atau peta lah paling tidak.
Faksi-faksi hakim MK saat ini?
Budi, 3 jam yang lalu.
Anwar Usman sudah terpilih menjadi Ketua MK yang baru.
Termasuk dengan wakilnya Aswanto.
Sementara kalau misalnya Anda tadi bertanya tentang
Apakah ada faksi atau polarisasi antar hakim Mahkamah Konstitusi?
Ada pertanyaan yang mendasar tentang hasil voting.
Dari Ketua Mahkamah Konstitusi maupun.
Mahkamah Konstitusi. Yang pertama tentang adanya perbedaan suara.
5 banding 4 atau untuk wakilnya 5 juga banding 4.
Tetapi yang jelas ini ditapik oleh Ketua Mahkamah Konstitusi Anwar Usman.
Ia berkata bahwa polarisasi tidak ada.
Tapi yang jelas perbedaan pendapat di antara hakim Mahkamah Konstitusi itu pasti ada.
Termasuk saat ia menceritakan tentang pengalamannya beradu argumen.
Dengan Ketua Mahkamah Konstitusi sebelumnya.
Yakni Arief Hidayat yang menyatakan.
Adanya perbedaan pendapat antara ketua dan juga wakil ketua Mahkamah Konstitusi.
Saat Anwar Usman menjabat sebagai Wakil Ketua Mahkamah Konstitusi.
Sementara ada beberapa tantangan yang jadi PR besar Mahkamah Konstitusi.
Terutama dalam masa kepemimpinan Anwar Usman dalam 2 tahun ke depan.
Yang pertama karena ini juga berkaitan atau berhubungan dengan tahun politik 2018 hingga 2019.
Anwar Usman juga mengakui pasti akan ada banyak masalah sengketa.
Pilkada, Pilpres hingga pemilu 2019 mendatang.
Sementara apakah 2018-2019 ini dianggap sebagai suatu musibah bagi Anwar Usman?
Karena pada pidato awal tadi saat ia membuka dengan pidato pertamanya sebagai Ketua Mahkamah Konstitusi.
Ia sempat menyebutkan innalillahi.
Rojiun. Ini sempat saya tanyakan kepada Anwar Usman.
Dan ia juga berkata bahwa ini tidak.
Berhubungan dengan musibah atau dengan cobaan yang akan terjadi dengan banyaknya kasus.
Mungkin atau bertambahnya kasus saat musim politik 2018-2019 mendatang.
Namun ini berkaitan dengan amanah yang diberikan kepada Tuhan atau Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada dirinya.
Sebagai Ketua Mahkamah Konstitusi.
Dan ini juga titipan dari masyarakat kepada dirinya sebagai hakim Mahkamah Konstitusi.
Dan juga sebagai Ketua Mahkamah Konstitusi.
Wakil Presiden Republik Indonesia.
Sempat berpesan kepada Ketua Mahkamah Konstitusi yang baru.
Bahwa jangan ada politik di.
Jangan ada kepentingan politik di dalam Mahkamah Konstitusi.
Karena sebagai lembaga tinggi negara yang kekuasaannya hampir absolut.
Di sini Mahkamah Konstitusi harus bebas dari masalah politik.
Terutama jelang tahun politik 2019 mendatang.
Kembali ke studio, Budi.
Salah satu tantangan yang juga banyak dibicarakan adalah.
Bagaimana ketua dan wakil ketua yang baru.
Sedapat mungkin merehabilitasi atau mengembalikan nama baik.
Mahkamah Konstitusi setelah kita tahu bersama.
Ada dua hakim konstitusi yang terjerat kasus korupsi.
Mantan Ketua MK Arief Hidayat.
Yang kemudian terpilih kembali menjadi hakim konstitusi.
Mengalami dua kali persoalan masalah etik.
Bagaimana, apakah ketua dan wakil ketua yang baru juga menganggap
Bahwa ini menjadi hal yang perlu untuk diperbaiki.
Kalau berbicara perbaikan sistem dari riset Setara Institute.
Juga sebelumnya menyebutkan harus ada perbaikan sistem.
Yang dilakukan oleh Mahkamah Konstitusi.
Yang pertama dengan adanya pengawasan.
Yang dilakukan oleh KY misalnya.
Ataupun dengan revisi Undang-Undang Mahkamah Konstitusi.
Yang dilakukan DPR dan dalam beberapa kesempatan.
Ketika undang-undang Mahkamah Konstitusi akan direvisi.
Juga pada akhirnya ditolak.
Oleh Mahkamah Konstitusi.
Tapi sebenarnya ini sebenarnya bukan permasalahan utama.
Yang jadi persoalan.
Karena sebenarnya menurut Wakil Ketua DPR Fadli Zon.
Tadi juga datang untuk menyaksikan pelantikan.
Ini juga sempat menyebutkan bahwa DPR sebenarnya berserah.
Kepada Mahkamah Konstitusi.
Karena sebenarnya yang mengatur adalah.
amandemen undang undang dasar empat puluh lima
Nah, soal dua hakim Mahkamah Konstitusi.
Yang juga terbelit kasus korupsi.
Kita ketahui bersama.
Akil Mukhtar dan juga.
Patrialis Akbar sebelumnya.
Tersandung kasus korupsi dan juga.
Yang terakhir Arief Hidayat.
Terkena dua sanksi.
Kode etik memberikan.
Yang dilaporkan oleh kode etik.
Mahkamah Konstitusi. Yang pertama tentang
Pemberian kata Blessing.
Pertemuan dia terhadap anggota DPR.
Beberapa waktu lalu untuk.
Sebagai calon tunggal ketua.
Ada sistem yang harus dibenahi.
Tetapi di sini ketua
Mahkamah Konstitusi yang baru menyebutkan.
Bahwa Mahkamah Konstitusi.
Telah memiliki sistem yang
memiliki perbedaan modifikasi
ada adanya peng resources youtube
dia hanya meng government dy balancš